Jangan tinggalin aku sendiri.
Aku harus bawa Putri ke klinik.
Good morning, Bu Nawang.
Sangat tertekan karena.
Kakinya nggak bisa dirasakan apa-apa.
Dia juga nggak merespon.
Anak saya akan lumpuh, Dok.
Kami akan terus memantau perkembangan kakinya.
Hanya bersifat sementara.
Sampai kapan, Dok, kira-kira?
Pangeran akan seperti ini.
Untuk itu sepertinya kami.
Belum bisa memprediksinya, Pak.
Saya mohon sama dokter.
Untuk bisa melakukan yang terbaik.
Untuk anak saya.
Saya akan melakukan semaksimal mungkin.
Asalkan pangeran mau mengikuti.
Beberapa terapi yang dianjurkan.
Saya pasti akan menyetujui.
Apa pun itu, Dok.
Pangeran juga akan mau mengikuti.
Apa pun itu asalkan dia bisa jalan kembali.
Semoga saja ada perkembangan.
Signifikan setelah terapi ya, Pak.
Saya juga berharap begitu, Dok.
Kalau kaki pangeran gak benar-benar lumpuh.
Setelah ini aku akan merawat.
Dan menjaga pangeran.
Supaya kejadian seperti ini nggak terjadi lagi.
Aku akan menjauhkan pangeran.
Dari cewek asongan pembawa sial.
Aku gak tega lihat dokter memeriksa kakinya pangeran.
Itu buat perasaanku benar-benar hancur.
Selalu dia penyebabnya.
Semua ini gara-gara cewek osongan itu.
Kalau aja dia nggak selalu ngerayu pangeran.
Semua ini gak akan kejadian.
Aku harus buat.
Aku harus cari cara.
Supaya dia sadar diri.
Dan jauhin pangeran.
Saya mau bicara dengan dia.
Maaf, putrinya nggak bisa diganggu, Pak.
Ada apa, Pak?
Kamu kasih tahu sama Putri.
Jangan pernah ganggu pangeran lagi.
Dia yang bikin pangeran lumpuh.
Gak usah sok pura-pura kaget kayak gitu.
Bukannya ini yang kalian mau semuanya?
Pak Alex jangan salah paham ke saya, Pak.
Saya mau Putri bertanggung jawab.
Atas semua tindakannya.
Dan membayar semuanya.
Saya mau Putri mengalami apa yang Pangeran rasakan sekarang.
Saya ingin dia lumpuh seperti pangeran.
Saya mau Putri mengalami apa yang Pangeran rasakan sekarang.
Saya ingin dia lumpuh seperti pangeran.
saya ingin dia lumpuh seperti pangeran
Alex malah membuat seolah semua ini salahnya Putri.
Padahal yang memaksa Putri dan Citra berbohong adalah pangeran, kan?
Tapi apa benar pangeran lumpuh?
Pangeran. Ibu gak mau kabar ini malah bikin kamu makin sakit. Pangeran. Yang penting kalian.
Aku sendirian. Aku harus bawa Putri ke klinik.
Kenapa Bu Nawang kelihatannya gelisah sekali?
Putri dari tadi demam tinggi terus dia ngigau aja, Pak.
Kalau begitu kita langsung bawa ke rumah sakit aja putrinya ya.
Iya Pak, makasih. Saya bangunin Putri ya Pak.
Dokter, Apa ada harapan Ya. saya sembuh dari kelumpuhan ini?
Semua harapan pasti ada.
Tinggal bagaimana kamu mau menjalani terapinya.
Saya nggak mau lumpuh.
Saya mau semuanya normal lagi, Dok.
Saya ingin bisa jalan lagi.
lagi.
Kamu gak boleh bicara kayak gitu, sayang.
Yakin kamu akan bisa sembuh kembali.
Kamu bisa jalan lagi, Pangeran.
Aku mau ketemu sama Putri.
Bapak.

Di saat seperti ini.
Ini.